Untuk memperkuat konsolidasi di kalangan akar rumput,
Relawan Ganjar Pranowo yang tergabung dalam Sahabat Ganjar.
Terus mensosialisasikan sosok Ganjar Pranowo untuk menjadi presiden pada 2024.
Salah satunya melalui kegiatan berbagi sembako yang dilakukan di Jawa Timur dan juga Jawa Tengah. Paguyuban Kepala Desa se-Indonesia. Relawan Ganjar Pranowo yang tergabung dalam Sahabat Ganjar terus bergerak aktif menyuarakan dan mengajak masyarakat.
Presiden pada pemilihan presiden 2024. Salah satu kegiatan yang dilakukan adalah berbagi sembako kepada masyarakat di Jawa Timur, khususnya di Kabupaten Nganjuk dan Kota Madiun.
Selain itu, sahabat Ganjar melakukan aktivitas bagi-bagi kaos kepada masyarakat.
Sahabat Ganjar juga mendatangi pondok pesantren Subulul Huda yang berada di Madiun.
Kunjungan sahabat Ganjar ini merupakan silaturahmi dan meminta doa.
Agar kegiatan yang dilakukan berjalan lancar.
Sehingga bisa membawa Ganjar menjadi Presiden Republik Indonesia.
Dan hari ini kita bisa melaksanakan juga kegiatan di Kabupaten Madiun.
Tiga kegiatan sekaligus.
Yang pertama juga bagi-bagi sembako di Kecamatan Maguwoharjo.
Yang kedua, bagi-bagi kaos di Kecamatan Taman.
Hari ini kita sowan ke pengasuh Pondok Pesantren Subulul Huda.
Di Desa Kembang Sawit, Kecamatan Kebonsari, Kabupaten Madiun.
Dalam rangka kami sahabat Ganjar meminta doa.
Agar sahabat Ganjar lancar, sahabat Ganjar sukses.
Sahabat Ganjar bisa menghantarkan Bapak Haji Ganjar Pranowo.
Untuk menjadi presiden di tahun 2024.
Pemimpin Pondok Pesantren Subulul Huda Gus Mizan mengucapkan terima kasih.
Atas kehadiran sahabat Ganjar di pondok pesantrennya.
Sekaligus mendoakan kelancaran atas segala niat baik sahabat Ganjar.
Membawa Ganjar Pranowo menjadi presiden.
Kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas kunjungannya.
Dan kami selalu berdoa.
Semoga niat baik Gus Wahib, Gus Nahib.
Beserta rombongan, beserta relawan Ganjar.
Betul-betul dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Diberi kelancaran, diberi kesuksesan.
Apa yang menjadi niat beliau bersama teman-teman.
Dan khususnya kepada Pak.
Ganjar Pranowo.
Semoga diberi kemudahan.
Juga oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dimudahkan oleh Allah.
Diberi kelapangan, kelonggaran, dan kesuksesan ke depan.
Untuk Indonesia yang lebih maju, Indonesia yang lebih jaya.
Selain di Jawa Timur, Sahabat Ganjar melaksanakan serangkaian kegiatan di Jawa Tengah.
Sahabat Ganjar kerap berbagi kebahagiaan.
Yang sudah menjadi hal yang wajib dilaksanakan.
Hal ini dilakukan karena sosok Ganjar juga tidak ragu.
Turun langsung ke tengah masyarakat.
Untuk berbagi dan melihat kondisi yang ada di lapangan.